Surabaya sebentar lagi akan punya jalan bawah tanah atau underpass Simpang 4 di kawasan Balai Pemuda.
Tidak hanya sekedar menghubungkan empat jalan protokol di kota Surabaya.
Namun juga berfungsi untuk tempat parkir dan tempat berkumpulnya warga.
Balai Pemuda merupakan salah satu ikon penting kota Surabaya.
Dan untuk mengembalikan kejayaan Balai Pemuda sebagai salah satu tempat berkumpul warga Kota Surabaya.
Pemerintah saat ini sedang melakukan pembangunan.
Bukan untuk sebagai gedung bertingkat, namun dengan mengusung konsep bawah tanah.
Underpass atau jalan bawah tanah Simpang 4 dibangun di kawasan Balai Pemuda.
Ada empat sisi jalan yang bisa dilalui warga untuk terhubung dengan satu sama lain.
Di antaranya Jalan Pemuda, Yosudarso, Panglima Sudirman, dan Gubernur Suryo.
Pak, bagaimana sebenarnya untuk rencana konsep pembangunan underpass Balai Pemuda ini?
Sebetulnya konsepnya itu sangat strategis ya.
Untuk memenuhi kebutuhan warga kota atas ruang publiknya.
Jadi di site-nya Balai Pemuda itu akan dibuat tidak ada tempat parkir.
Laboratorium ada di bawah tanah, basement.
Dan nanti basement itu akan berhubung dengan empat sisi di perempatan yang ada di perempatan Balai Pemuda itu.
Sehingga masyarakat akan dengan mudah berpindah blok tanpa harus nyebrang jalan.
Dan di dalamnya nanti di tempat penyeberangan itu akan ditempati berbagai macam.
Macam fasilitas untuk UKM, UMKM binaan Pemkot untuk bisa menjajakan produksinya.
Dan untuk jalur masuknya juga ada jalur tram begitu ya rencananya?
Itu akan terhubung dengan salah satu jalur di tengah Jalan Pemuda itu yang ada dilewati tram.
Agar masyarakat kalau ingin naik atau turun dari tram tidak harus nyebrang jalan.
Ini masuk ke dalam jalur tersebut.
Bawah tanah tersebut. Oke, baik. Kenapa sebenarnya konsepnya harus bawah tanah?
Karena kalau di atas.
Itu kadang-kadang bisa merusak view ya.
Jadi permata yang sangat indah itu kalau dibuat suatu jembatan penyeberangan gitu kan jadinya jelek.
Kalau begitu, dengan cara underpass di bawah jalan tersebut, fungsi kita dapat, tapi view-nya masih bisa kita pelihara seperti semula.
Pembangunan underpass pertama di ibu kota Jawa Timur ini disambut antusias oleh warga.
Oh pasti itu sangat mendukung, apalagi juga mungkin dari setiap daerah nanti kan juga bisa ikut andil ya kan.
Membuka dari sentra UKM-nya di situ untuk ya lebih mengenal dari Jawa Timurnya itu sendiri. Ya.
Dengan adanya underpass juga bisa mengurangi kecelakaan dalam lalu lintas tentang penyeberangan.
Maka dari itu underpass digunakan untuk penyelamatan keselamatan orang-orang yang mau berjalan atau mau menyeberang ke jalan yang lainnya.
Pembangunan kawasan Balai Pemuda ini dilaksanakan secara multi-years dari tahun 2016 hingga 2018.
Yang memakan anggaran hingga 40 miliar rupiah.
Harapannya warga dapat menyeberang jalan dengan aman, mendapat lahan parkir lebih luas, dan bisa menikmati ruang pamer dan sentra UMKM bawah tanah. Gita Gowinda, Surabaya.